Pinggiran jalan ini banyak banget lesehan-lesehan yang menurut gue harganya itu di luar nalar.
Yang kita kenal kan Yogyakarta itu harganya makanannya murah-murah gitu, tapi.
Video yang diunggah Aulia di akun TikToknya Aul Rocket pada Selasa malam langsung viral.
Ia mengeluhkan mahalnya harga pecel lele di Malioboro yang mencapai Rp20.000.
Belum termasuk nasi.
Sementara itu untuk menikmati lalapan, ia masih harus menambah uang Rp10.000.
Ternyata guys, biasanya kita makan pecel lele kan.
Pecel lele tuh harusnya udah ada lalap.
Betul? Betul udah lalap?
Ternyata kita mau pesan lalap itu nambah 10.000 lagi.
Hingga Rabu malam, video ini telah disukai hampir 60 ribu kali.
Dan dikomentari hingga lebih dari 12.000 kali.
Deretan ini, deretan ini.
Usai viral, Pemkot setempat akan melakukan penelusuran.
Jika benar ditemukan sesuai dengan aturan yang ada,
Maka pemilik warung akan dilarang berjualan di kawasan Malioboro.
Kami sampai saat ini belum menemukan di Malioboro.
Dan saya yakin pasti tidak terjadi di Malioboro.
Para pedagang di Malioboro tadi sudah kita telusuri.
Untuk kemudian tidak ada lagi persoalan yang kira-kira akan nuthuk dan segala macam.
Nah, oleh karena itu sekarang ini kami sedang menelusuri di sirip-sirip.
Apakah ada para pedagang kaki lima atau pedagang kulineran dan segala macam yang melakukan itu?
Mengutip detik.com, menurut Ketua Paguyuban Pedagang Lesehan Malioboro,
Desio Hartonowati, pedagang pecel lele yang di Mansion.
Akun itu bukan anggotanya.
Sementara, menurut Kepala UPT Malioboro, Ekwanto,
Setelah dicermati, ternyata lokasi yang dimaksud berada di Jalan Perwakilan.
Dan menjadi otoritas Kemantren Danurejan.
Sebelumnya, peristiwa getok harga juga pernah terjadi pada 2017.
Warung lesehan bernama Intan di Malioboro.
Pernah mematok harga hingga Rp490.000.
Pemilik warung pun mengaku salah.
Dan bersedia mengembalikan uang setelah dilaporkan ke UPT Malioboro.
Untuk menghindari terjadinya hal serupa,
Pembeli disarankan selalu mengecek daftar harga makanan dan minuman.
Sebelum memesan agar tidak dirugikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.